Sabtu malam, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban Edwin Partogi di kantor LPSK menyebut
Pihaknya telah memutuskan memberi perlindungan darurat terhadap Bharada E sebagai saksi kunci atau justice kolaborator dalam kasus dugaan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
LPSK juga telah bertemu langsung sekaligus melakukan asesmen selama sekitar 4 jam terhadap Bharada E di Bareskrim Mabes Polri pada Jumat 12 Agustus lalu.
Perlindungan darurat ini masih bersifat sementara dan LPSK akan mengumumkan soal teknis perlindungan secara resmi pada Senin 15 Agustus 2017.
Itu teknisnya akan kami laksanakan nanti di insya Allah pada hari Senin.
Kami sudah punya kesepahaman dengan pihak Bareskrim dan nanti pelaksanaannya insya Allah kalau tidak ada halangan pada Senin esok.
Sudah mulai kami laksanakan. Berarti perlindungan itu belum ya Pak hari ini, baru mulai besok?
Ya, secara status, kami sudah berikan status justice collaborator kepada Bharada E.
LPSK memutuskan hal itu demi melindungi Bharada E dari hal yang dikhawatirkan dapat membahayakan keselamatannya selama proses penyidikan hingga peradilan mendatang.
Selain itu, Bharada E dianggap memenuhi syarat menjadi justice kolaborator.
Adapun Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Sabtu malam membenarkan.
Pihaknya sempat diberi map berisi dua amplop coklat setelah meminta keterangan kepada Irjen Pol Ferdy Sambo di kantor Divisi Propam pada 13 Juli lalu sebelum Sambo ditetapkan sebagai tersangka.
Namun pihak LPSK menolak pemberian map tersebut karena tak berisi berkas atau dokumen permohonan perlindungan terhadap Putri Candrawathi.
Staf Ferdy Sambo yang memberi amplop kepada LPSK menyebut ini titipan dari Bapak.
Setelah menolak amplop itu,
LPSK meninggalkan lokasi.
Masalah pemberian amplop ini juga disampaikan oleh LPSK kepada Ketua Kompolnas Mahfud MD saat LPSK melaporkan proses investigasi.